Karena nggak bisa dimintain keterangan.
Jadi posisi Bu Dewi semakin terjepit aja.
Tapi gini, lo gak usah pusing lah, lo tenang aja.
Gue akan berusaha semaksimal mungkin untuk mencari bukti-bukti.
Kalau Bu Dewi itu tidak bersalah.
Saat ini dia lagi sholat di musola.
Aku buru-buru, Mas, mau ke rumah sakit.
Kasian mama sendirian.
Jawab dulu dong.
Saya melakukan pemeriksaan ini dengan ikhlas.
Saya ini sedang sakit.
Pagi ini saya sedang menghadapi dokter ahli kanker.
Untuk menangani penyakit saya.
Tapi saya pilih ke sini.
Karena saya tahu kalau penyelidikan ini lebih penting.
Pun.
Bahkan lebih penting daripada nyawa saya sekalipun.
Asalkan semua bukti mendukung.
Anda bisa melakukan gugatan.
Kepada Ibu Retno. Aku senang.
dan setelah berjalan ke rumah sakit
Besar yang bisa kudapatkan di rumah Mama.
Oke, kalau gitu.
Aku akan kembali secepatnya.
Dengan data-data yang Bapak.
Karya minta. Kalau gitu saya permisi.
Kok gak diangkat sih?
Pasti lagi sibuk ngurusin Dewi.
Ada apa dengan Michelle?
Ngapain kamu di rumah saya?
Bisa.
Aku harus bicara sama Nisa.
Kamu harus jelasin.
Aku tidak mau pukul perempuan.
Aku terpaksa pukul laki kamu.
Karena apa yang kamu lakukan terhadap Dewi.
Kamu fitnah Dewi.
Sampai Dewi harus diinterogasi di kantor polisi.
Ngapain sih Dokter Fahri ikut campur masalah ini segala?
Jelasin sekarang, Nisa.
Atas dasar apa tuduhan kamu ke Dewi yang tidak bersalah?
Gak ada kan? Gak ada kan?
Karena itu semua fitnah.
Itu fitnah, Bobby.
Pergi kamu dari rumah saya, pergi!
Nisa, kamu harus jelasin sekarang.
Sebaiknya kamu urusin semua ulah istrimu yang menyusahin Dewi.
Kalau enggak, aku akan seret istri kamu ke penjara.
untuk segera cabutkan kamu ke rumah saya
Laporannya dari polisi.
Lo tenang aja.
Dan satu lagi, Bobby.
Karena Dewi adalah perempuan yang aku cintai.
Dan aku akan lakukan apa saja.
Demi kebahagiaan dan keamanannya dia.
Dan kalau kamu.
Atau Bu Retno menghalanginya?
Aku akan berdiri di depan Dewi.
Untuk menghadapi.
tv yang kita lakukan
tak ada alasan
Nomor telepon kamu soalnya waktu itu aku minta sama Mama Retno.
Dan aku juga telepon, aku pengen ngecek keadaan Abi gimana.
Jadi Abi udah makan apa belum nih?
Oh iya, terus Abi disuapin sama siapa?
Sama Bibi atau sama Dewi?
Dewi ditangkap polisi?
Pasti ini sebabnya Mas Fahri nggak bisa aku telepon dari tadi.
Dia pasti di kantor polisi sama Dewi.
Bi, kantor polisi mana ya, Bi?
Ya Allah yang Maha Pengampun.
Berilah hambamu ini kekuatan untuk segala cobaan yang kuhadapi.
Mohon kuatkanlah mata hatiku, Abi, yang kini entah bagaimana kondisinya.

Sembuhkanlah Mama Retno.
Dan juga sadarkanlah Anissa.
Mungkin mereka membenciku, tapi aku sungguh-sungguh masih menganggap mereka adalah keluargaku.
Hamba juga berterima kasih kau beri kesempatan bertemu dengan Mas Fahri.
Kehadiran Mas Fahri seperti mimpi bagiku.
Berikanlah kesempatan bagiku untuk membalas kebaikannya ya Allah.
Untuk membalas cinta sucinya padaku.
Fahri, itu apa, Dik?
Ini obat-obatan buat Dewi. Jadi gimana? Dewi kapan bisa keluar?
Waduh, belum bisa itu. Maaf ya, Ri. Kondisinya makin tidak kondusif.
Karena polisi ngecek dari data-data lama dan menemukan adanya laporan.
Kalau Bu Retno itu pernah menuduh Dewi menculik Abi.
Itu laporan lama, udah diselesaikan secara kekeluargaan.
Laporan itu udah dicabut.
Masalahnya, laporan itu dianggap jadi motivasi dendamnya.
Bu Dewi kepada Bu Retno.
Dan lo tahu sendiri kan, kondisi Bu Retno sekarang nggak bisa dimintain keterangan.
Jadi posisi Bu Dewi semakin terjepit aja.
Tapi gini, lo gak usah pusing lah, lo tenang aja.
Gue akan berusaha semaksimal mungkin untuk mencari bukti-bukti.
Kalau Bu Dewi itu tidak bersalah.
Saat ini dia lagi sholat di musola.
Aku buru-buru, Mas, mau ke rumah sakit, kasihan Mama sendirian.
Jawab dulu dong.